Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta sudah merampungkan tahapan rekapitulasi penghitungan perolehan suara pemilu 2024 tingkat provinsi.
Rekapitulasi penghitungan perolehan suara pemilu 2024 di mana pasangan Prabowo Gibran unggul tipis atas pasangan Anies Muhaimin di Jakarta. Dalam hasil rekapitulasi KPU DKI, pasangan
Muhaimin 2.653.762 suara.
Untuk pasangan Ganjar Mahfud mendapat 1.115.138 suara.
Jika dirinci, Prabowo Gibran dan Anies Muhaimin sama-sama meraup suara di tiga wilayah.
Prabowo Gibran unggul di kota Jakarta Barat dan Utara, serta Kabupaten Kepulauan Seribu.
Sementara Anies Muhaimin unggul di kota Jakarta Pusat, Selatan,
Kenyataan pahit bagi Anies Imin.
Mengingat DKI adalah basis suara Anies yang pernah menjabat sebagai Gubernur Jakarta.
Di sisi lain, Partai Keadilan Sejahtera yang merupakan koalisi pendukung pasangan nomor urut 1.
Meraih urutan pertama perolehan suara pemilihan anggota DPRD.
Berdasarkan data KPU DKI Jakarta, PKS memperoleh 1.012.028 suara.
Disusul PDI Perjuangan dengan 850.173 suara dan Partai Gerindra 728.297 suara.